Update datang dari Korea, militer Korea Selatan kembali membongkar pos penjagaan di zona demilitarisasi DMZ.
Memisahkan Korea Utara dan Korea Selatan. Hal ini dilakukan sebagai tindak lanjut kesepakatan antara kedua pemimpin Korea untuk melakukan gencatan senjata serta meredam ketegangan di DMZ. Militer Korea Selatan meledakkan salah satu pos penjagaan mereka di DMZ pada Kamis waktu setempat. Penghancuran pos penjagaan ini telah dilakukan sejak Minggu 11 November lalu.
Kantor berita Korea Selatan melaporkan bahwa militer Korea Selatan akan kembali melakukan penarikan pasukan dan persenjataan dari 11 pos penjagaan pada 30 November mendatang.
Saat ini Korea Selatan memiliki sekitar 60 pos penjagaan di DMZ.
Sementara tetangganya, Korea Utara, memiliki 160 pos penjagaan.
Pembongkaran ini merupakan bagian dari perjanjian militer kedua Korea yang ditandatangani pada September lalu.
Perjanjiannya di antaranya meliputi penghentian semua tindakan permusuhan dan penghilangan secara bertahap ranjau-ranjau darat dan pos penjagaan di DMZ.
Kita ke Peru.
Tanah longsor yang disertai hujan badai menerjang sejumlah daerah di Peru dan menghancurkan puluhan rumah.
Warga, tidak ada korban jiwa akibat bencana ini.
Bantuan besar dan lumpur dari jurang Mamayacu runtuh hingga mengubur 80 rumah warga di Huanocho.
Tempat pengungsian sementara telah dibangun untuk menampung warga yang terdampak bencana.
Sejumlah warga juga masih berusaha menyelamatkan barang-barang mereka dari longsoran.
Koleksi perhiasan keluarga kerajaan Eropa.
Termasuk liontin dan berlian milik mendiang Ratu Prancis Marie Antoinette laku terjual lebih dari 53 juta pound sterling atau
Setara 1 triliun rupiah melalui proses lelang. Lelang yang diadakan di Jenewa, Swiss, Rabu waktu setempat ini turut menampilkan
Sejumlah koleksi perhiasan kerajaan Eropa yang belum pernah diperlihatkan di muka umum selama 200 tahun hingga.
Sejumlah perhiasan milik mendiang Ratu Prancis Marie Antoinette, seorang putri asal Austria yang menikah dengan Raja Prancis Louis XV. Mutiara dan liontin berlian milik Marie Antoinette berhasil.
Hasil dilelang dengan nilai 36 juta dolar Amerika atau setara dengan 533 miliar rupiah. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi. Terima kasih dan sampai